Enggak jadi, enggak kebelet.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Yuk, tunggu-tunggu sebentar, tunggu Wulan.
Wulan bentar lagi dateng kok.
Kalau gitu Abi pipis dulu ya.
Gimana sih, tadi katanya nggak kebelet.
Sekarang mau pipis.
Nah, itu dia tuh.
Nah, itu dia.
Jangan mau digodain, Mbak.
Laki-laki mata keranjang semua.
Masa sih, Bu?
Ibu kan tahu.
Ada yang punya istri muda.
Rumahnya dikontrakin dekat rumah ibu.
Namanya Neneng bukan?
Yang sering dipanggil Neng Neng Neng gitu.
Ngomongnya manja-manja gitu gak?
Suami orang aja jadi kepincut.
Suaminya ciri-cirinya kayak gimana, Bu?
Putih, bersih, klimis.
Tapi ibu jarang ngeliat.
Dia sering datang siang.
Tapi cuma sebentar.
Kalau malam sih nggak pernah.
Buruan kita ke rumah tetangganya ibu ini ya.
Rasain dia biar kapok.
Bang, bagi permen ya.
Assalamualaikum.
Di Jalan Sawo. Aku sama Abi.
Menuju ke sana. Dia.
Sama Ibu Yuyun.

di sekitar jejeran jejeran hamba allul
Iya bener.
Suaminya putih, klimes, rapi.
Siapa lagi kalau bukan Bang Diki?
Udah sekalian bawa Bang Dikinya.
Penumpangnya lagi banyak.
Udah, tungguin aja gue yang ke sana.
Biar kita sama-sama ya ke sananya.
Iya ya, udah buruan.
Pakai kasih permen segala.
Biar banyak penumpangnya.
Demi kepuasan pelanggan.
Dari tadi juga penumpangnya sedikit.
Giliran Wulan aja minta dibeliin coklat.
Ini bukan coklat.
Ini permen coklat.
Ya sama aja.
Itu teh ada coklatnya.
Oh, ya udah atuh.
Wulan ke sana ya.
Si Nunik nungguin Wulan di Jalan Sawo.
Udah lagi narik.
Ih, kita tuh mau ngegerebek si Neneng.
Cepet deh, Bang.
Abi nggak tahu kalau Diki punya bini muda.
Iya, Bu, saya nggak percaya.
Udah buruan, Bi, ngebut ngebut.
Yep, yep, yep.
Petruk, penumpang gua pindahin ke lu ya.
Tumben lu baik sama gue.
Gua ada urusan.
Ibu-ibu, bapak-bapak yang baik, maafin saya ya.
Pindah ke angkot depan dulu.
Dulu saya lupa isi bensin. Maaf ya, maaf ya. Ya, gimana sih? Maafin ya. Maafin abang ya. Maaf ya Pak ya.
Ayo, Bu, ayo, Bu. 46 46. Pak, tolong digeser ya, Pak ya. Ya, depan, depan. Terima kasih, Dikin.
Kok Aa panik? Indah. Indah panik. Diki yang dituduh punya istri dua, kenapa udah yang panik? Lagi.
Pula udah indak tahu kalau Diki punya istri dua. Yang benar.
Tidak tahu. Awas ya kalau ketahuan, gak ada ampun.
Tidur di kursi? Gak boleh pulang selamanya.
Buruan angkat. Angkat.
Waalaikumsalam. Neng, sekarang Neng keluar dari rumah sekarang juga. Kenapa, Bang? Ada kebakaran. Si Sopi.
Datang diantar si Jamil. Bang Jamil. Ih, Bang Jamil kan gak tahu rumahnya Neng. Gak ada yang tahu rumahnya Neng, Abang.
Aduh, Neng, Neng gak usah nanya-nanya dulu. Pokoknya sekarang Neng pergi, pergi sekarang ya. Ih, pergi ke mana, Bang? Ke mana aja deh.
Cari kontrakan, pokoknya cari kontrakan ke mana aja, Neng. Kontrakan kan mahal. Neng nggak pegang uang. Cari.
Kos-kosan, cepet Neng, sekarang juga keburu si Sophia datang.
Jangan percaya, Mbak. Dia pasti mau telepon temennya tuh. Udah, ikutin aja.
Mau pipis? Ya udah, ayo Umi temenin.
Enggak jadi, enggak kebelet.
Ayo, tunggu, tunggu sebentar, tunggu Wulan. Wulan bentar.
Iya. Yang maju jalan. Ayo, Abi. Iya, Mi. Buruan, Bi.
Apa-apa serba cepet.
Terus pakaian Neng gimana?
Nanti di kos-kosan.
Neng gak pake baju dong.
Sekarang Neng cepet keluar dari kontrakan.
Cari kos-kosan cepet sekarang ya, Neng.
Abang tunggu di Bakso Jabrik ya.
Sekarang ya, Neng.
Ngapain sih nunggu di bakso jabrik?
Kan baksonya nggak.